Roman Abramovich mengambil keputusan untuk menjual Chelsea dan berjanji menyumbangkan keuntungan dari penjualan untuk membantu korban perang di Ukraina.
Abramovich mengaku akan mendirikan yayasan amal untuk menampung dana hasil penjualan klub asal London yang dibelinya 19 tahun silam.
Dari yayasan tersebut, Abramovich akan menyalurkan semua keuntungan guna membantu korban perang di Ukraina.
Termasuk dana darurat untuk kebutuhan mendesak, serta mendukung pemulihan jangka panjang.
Abramovich adalah salah satu pengusaha paling berpengaruh yang memperoleh kekayaan luar biasa setelah pecahnya Uni Soviet pada 1991 silam.
Menurut catatan Forbes, saat ini Abramovich memiliki kekayaan sekitar 13,3 miliar dolar atau setara dengan 191,2 triliun rupiah.